Air adalah bagian penting dari tubuh manusia.
Salah satu komponen dalam asupan gizi seimbang ini berguna menjaga tubuh dari dehidrasi.
Dikutip dari laman detik.com bahwa tubuh mendapatkan manfaat optimal dari air putih ketika pagi hari.
Sebelum makan, sebelum dan sesudah olahraga, dan mengonsumsinya dengan cara yang tidak berlebihan.
Namun, belakangan air putih dimanfaatkan sebagian orang untuk diet atau kerap disebut sebagai water fasting.
Tata salah satunya. Berbekal kondisi tubuhnya yang benar-benar fit, Tata menjalani water fasting selama 72 jam.
Pada saat berpuasa air putih tersebut, ia mengisi perutnya hanya dengan air putih atau air mineral.
Tidak sedikit pun kalori ia konsumsi dari makanan atau minuman lainnya.
Kebetulan kemarin adanya di rumah karena kita WFH kan gitu, jadinya alhamdulillah aman selama 3 hari itu ya, lancar aja terus enak aja gitu.
Yang tersugesti sih badan jadi lebih enteng gitu, nggak makan gitu. Tapi minum ya, minum tuh kenyang loh.
Meski tergolong sulit menjalankan, Tata mengaku water fasting berefek pada kulitnya, mulai dari perubahan kondisi kulit hingga berat badan.
Badan jadi lebih enteng, terus berasanya tuh muka tuh lebih terang gitu.
Karena memang nggak apa ya, terus apa ya, mukanya lebih kenyal gitu loh, nggak kering gitu, nggak kering.
Biasanya kan kering gitu, mukanya lebih kering, apa lebih kenyal aja kayak gitu.
Tapi maksudnya ada pengurangan, tapi nggak signifikan gitu. Maksudnya nggak terlalu signifikan banget.
Karena kan air juga ada masaknya gitu, ada beratnya gitu kan.
Water fasting atau puasa air putih adalah metode diet dengan membatasi asupan kalori dari makanan dan minuman kecuali air putih.
Periode diet ini dilakukan dari rentang waktu 24 hingga 72 jam, tergantung kondisi tubuh.
Sebagian masyarakat menilai cara ini efektif mengurangi berat badan, detoksifikasi, hingga meningkatkan kondisi kesehatan tubuh.
Dokter spesialis gizi Fiastuti Wicaksono menyebut water fasting bisa menjadi cara untuk menurunkan berat badan karena
Tubuh tidak mendapat asupan kalori apa pun kecuali air yang mengandung 0 kalori.
Sehingga kalau dia tidak mengkonsumsi apa pun yang mengandung kalori, berarti dalam satu hari dia defisit kalori antara 1.500 sampai 2.500 kalori.
Dan kalau kita lihat secara saintifik, orang yang kekurangan kalori sekitar
3.500 kalori, itu bisa turun berat badannya antara setengah sampai 1 kilo.
Meski demikian, Fiastuti menyebut penurunan berat badan dengan diet air putih hanyalah efek jangka pendek.
Ia juga menyarankan diet ini tidak dilakukan sembarangan karena bisa memunculkan efek samping yang beresiko pada tubuh.
Kalau seseorang itu obes, dia berisiko menderita berbagai penyakit.
Tentu penurunan berat badannya tidak short term, tidak jangka pendek.
Kita membutuhkan penurunan berat badan jangka panjang.
Dan water fasting ini efeknya hanya jangka pendek.
Dan ini kalau saya lihat ada sih beberapa penelitian water fasting yang dilakukan di rumah sakit.
Betul-betul diawasi dengan ketat.
Diawasi oleh tenaga medis sehari 2 kali.
Keluhannya, dan sebagainya.
Fiastuti menyarankan untuk mendapatkan tubuh sehat dan berat badan ideal harus tetap mengisi tubuh dengan nutrisi lengkap dan mengurangi jumlah asupan kalori. Indrayani Laksmi, Indra Hadi, Jakarta.